Tante berangkat kerja dulu ya.
Abi baik-baik di sini istirahat.
Ntar kalau ada apa-apa, Abi tinggal pencet tombolnya.
Susternya langsung datang ke sini.
Salam buat Om Tatang ya.
Abi nggak bisa temenin tante kerja.
Harus jagain tante.
Makanya Abi pengen cepet-cepet.
Dewi, kamu gak apa-apa? Saya.
Gak apa-apa, dok.
Reva, cukup ya. Kamu sudah keterlaluan.
Oke? Sekarang tolong kamu pergi dari sini, oke?
Dokter Fahri udah menyiapkan semua keperluan tes kamu pagi ini.
Kamu bisa datang kan sekarang?
Kan aku udah bilang sama kamu nanti aku kabarin kamu.
Abi gak punya waktu banyak, Nisa.
Harus segera dilakukan tindakan.
Atau aku akan bicara sama mama.
Karena belum tentu Mama akan bereaksi seperti apa yang kamu pikirkan.
Untuk apa kamu ngerawat anak dari hasil pengkhianatan suami kamu?
Dan untuk apa kamu capek-capek cari pendonor buat dia sedangkan dia bukan anak kamu?
Karena anak ini gak berdosa.
Anak ini nggak salah apa.
Abi pengen cepet-cepet main di lantai, main.
Oh iya ya, di sini nggak bisa ya.
Nanti bisa ya main di lantai, oke?
Oh ya, satu lagi.
Ini ada makan malam buat kamu ya.
Kan saya udah bilang kalau.
No, no, no, no, no, no, Bu Dewi, nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Nanti kalau Abi sudah sembuh.
Bu Dewi bisa traktir saya makan, oke?
Bener kan, Abi?
Terima kasih, Dok.
Nanti saya makan setelah selesai.
Oh, tadi bisa naik turun ya?
Oh, ini hebat.
Bu Dewi ada satu lagi nih.
Besok pagi proses untuk pemeriksaan calon pendonor bisa dimulai.
Jadi kalau dia bisa datang besok pagi, itu paling bagus.
Mudah-mudahan semuanya lancar ya, dok.
Ya udah Abi, Om Dokter pamit dulu ya.
Bu Dewi, kalau ada apa-apa jangan sungkan untuk hubungi saya.
Oke, Abi, sampai besok ya. Salim dulu, salim sama dokter. Ya. Dewi ya.
Habisin.
tahan lagi ya
Nis, kamu gak berubah pikiran kan?
Kamu harus datang tepat waktu loh untuk pemeriksaan.
Jangan sampai enggak.
Dan aku gak bisa nemenin kamu hari ini ya.
Karena aku harus kerja.
Dewi, kamu boleh nggak berhenti telepon-telepon aku terus?
Aku paham kok apa yang harus aku lakuin.
Buka dulu ya.
Awasi terus Dewi.
Dia mau berangkat kerja.
Aku sudah transfer untuk transport.
Bang.
berhubungan sama dewi bikin aku repot

Repot.

berhubungan sama dewi bikin aku repot

Dari kemarin tuh Dewi nelfonin kamu terus.
Lagi dari mana sejarahnya sih kamu baik sama dia?
Ah, mulai deh kamu, Mas.
Kayaknya sekarang kamu punya hobi baru ya, interogasi aku.
Lebih baik sekarang kamu siap-siap.
Terus antar anak kita ke sekolah, ya.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Aku yang nganterin Cherry ke sekolah.
Lagian itu kan tugas kamu untuk nganterin Cherry ke sekolah.
mas hari ini aku mau pergi ke sekolah ya
Aku tuh lagi banyak urusan, ya.
Gak semua urusan aku kamu boleh tahu.
Selama ini juga kamu berurusan sama siapa pun.
Aku gak pernah tahu.
Apalagi berurusan sama perempuan-perempuan.
Gue yakin banget si Nisa nyembunyiin sesuatu dari gue.
Mendingan gue cari Dewi dan ketemu langsung deh.
Mungkin kalau gue ke tempat kemarin gue ketemu dia.
Itu bisa jadi petunjuk buat gue.
Ya, pagi Pak, ada yang bisa saya bantu?
Sebentar ya, Pak.
Abi putranya Bu Dewi?
Oh, di kamar Mawar C nomor 9, Pak.
Terima kasih, suster cantik.
Tante berangkat kerja dulu ya.
Abi baik-baik di sini istirahat.
Ntar kalau ada apa-apa, Abi tinggal pencet tombolnya.
Susternya langsung datang ke sini.
Salam buat Om Tatang ya.
Tante gak apa-apa kan?
Abi nggak bisa temenin tante kerja.
Kata om dokter.
Harus jagain tante.
Makanya Abi pengen cepet-cepet sembuh.
Biar bisa jagain tante.
Tante yang.

Harusnya selama ini Abi nggak usah nemenin tante kerja.
Gak ada alasan aku membenci anak ini.
Dia gak pernah salah dilahirkan dari rahim wanita.
Yang sudah membuat suamiku membagi cintanya.
Dan mengkhianati aku.
Kamu yang baik-baik di sini.
Jadi anak itu yang namanya Abi.
Kalau aku bermain pintar.
Dia bisa menghasilkan banyak uang buatku.
Pasien harus dibersihkan terlebih dahulu.
Ponakan saya mau dibersihkan ya, Sus.
Kalau begitu nanti saja saya menjenguknya.
Sampai kapan gue harus nunggu di sini?
Kenapa waktu itu gue gak nanya dia tinggal di mana?